Jangan khawatir, serahin semua sama Pakde.
Mas, ini aku mau ngasih tahu HP aku rusak.
Jadi sementara ini kalau ada yang penting biar aku yang hubungi Mas Dayat ya.
Ini nomornya tetangga, Mas.
Ya, ini nomor nanti Pak Desep ya.
Iya Mas, terima kasih banyak Mas Dayat.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, jangan, Pak.
Pak, Bapak nggak bisa main masuk rumah orang sembarangan.
ibu jangan teriak teriak
Ini baru namanya generasi muda.
Butet, kamu kok nangis? Masih keingetan Ayu ya?
bu teddy itu bukan menangis

Tapi Butet itu lagi mengiris bawangnya.
Astagfirullahaladzim, maaf.
Ya udah lanjutin ya.
Pak, jangan, Pak. Ini buat hubungin suami saya, Pak.
Jangan, itu buat ngubungin Mas Haikal.
Iya, tapi suami ibu itu punya utang sama kita.
Handphone belum bisa jadi jaminan buat kamu.
Ah, bagaimana?
Kalau cincin emas yang ada di jari tangan ibu.

Enggak, Pak, jangan, Pak.
Ini satu-satunya harta kami yang tersisa.
Rumah ini aja kami ngontrak, Pak.

Sekali lagi, Bu, saya kasih tahu sama Ibu.
saya gak mau main kekerasan
Saya nggak mau main kekerasan.
Tolong kasih tahu sama suami Ibu.
Jangan lari dari kenyataan.
Ingat, suami ibu masih punya utang.
Beri kami kesabaran.
Bentar lagi ayah pulang.
Astagfirullahalazim.
Maju, maju.
Ada
Burung hantu di dalam kain.
Kalian yang berbuat, kalian bertanggung jawab dong.
Kalian rapiin rumput rumputnya.
Masukin lagi sampah sampahnya.
Nanti kalian Pak Ustadz suruh jadi kambing mau?
Makan rumput-rumputnya.
depan depan udah ada
Bang, bang, bang, bang, udah.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Bu, Bu, Bu, kita mau buka, Bu.
Ibu nggak apa-apa kan?
Nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, Dek. Aduh.
Yang ini biar ibu yang bawa.
Aduh. Aduh, hati-hati ya, Dek ya. Itu berat itu.
Udah deh, sini aja.
Tuh rumah ibu udah kelihatan.
Ibu terima kasih loh udah dibantuin sama kalian.
Kalian ini anak-anak santri dari pesantren Kunanta ya?
Ternyata anak-anak santri pesantren Kunanta baik-baik ya.
Tunggu sebentar ya, Dek ya.
Ini buat kalian.
Kita ikhlas kok, Bu, tanpa pamrih.
Kan kalian udah bantuin ibu.
Besok malam rumah ibu akan ada selamatan.
Jadi ibu mau undang kalian untuk datang.
Makan-makan ya, Bu.
Kalau begitu ibu masuk dulu ya.
Makasih banyak ya adik-adik.
Kal, insya Allah jangan langsung pasti.
Kita kan nggak tahu umur kita berapa lagi.
Lagi kenapa sih kamu nggak ambil duitnya?
Kita tuh harus ikhlas, Kak.
Kalau main jangan tengah jalan dong.
Gua tabrak lo.
Apaan sih orang ini layangan aku?
Ih, aku.
Duluan.
Tuh kan layangannya jadi sobek.
Aku sengaja.
Ayo kita beli layangan yang baru lagi aja.
Tangan kamu berdarah.
Kita beli plaster dulu.
Assalamualaikum, Mas Dayat.
Ya Lena, ada apa?
Haikal baik-baik aja kan?
Pokoknya Lena nggak usah khawatir.
Haikal sekarang kerja bakti.
Sama teman-teman semuanya di sini ya.
Serahin semua sama Pakde.
Ini aku mau ngasih tahu.
HP aku rusak.
jadi sementara itu
Jadi sementara ini.
Kalau ada yang penting biar aku yang hubungi Mas Dayat ya.
Ini nomornya tetangga, Mas.
Ya, ini nomor nanti Pak Desep ya.
Iya Mas, terima kasih banyak Mas Dayat.
Aduh, gak apa-apa.
Di depan Pakde.
Ini saya sudah selesai.
Minta maaf ya Bu, jadi ngerepotin.
Oh, nggak apa-apa, Bu.
Memang urusan ibu udah selesai?
Saya terima kasih banyak, Bu Upi.
Permisi, assalamualaikum.
Asun tuh kurang sehat.
Begitu habis cek.
Dia kayaknya demam.
Abi takut dia DBD.
Jadi sebaiknya Umi ke dapur.
Ambil air dingin sama lap.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Demam itu berasal dari
Panasnya api neraka jahanam.
Maka harus dipadamkan dengan air. Hadis riwayat Bukhari. Iya, Bah. Umi ambil air dulu ya, Bah. Assalamualaikum.
Alhamdulillah Pak RT, kerja bakti hari ini sudah selesai. Mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya.
Kepada Pak RT khususnya dan seluruh warga desa ini pada umumnya. Sama-sama, Ustadz. Saya juga.
Mengucapkan terima kasih. Saya sebagai RT di sini sangat-sangat berterima kasih pada Pak Ustadz.
Dan juga kepada seluruh santri-santri yang ada di Kunanta. Iya. Kapan-kapan kita bisa kerjasama.
Lagi jangan lupa hubungi saya Ustadz Musa yang mulia dan santun tadi. Insya Allah Ustadz, insya Allah ya. Dan.
Haikal sama Dodot ke mana? Dari tadi sih nggak kelihatan, Pak Ustadz. Kayaknya dikabur deh, Pak Ustadz.
Iya, kabur, kabur, kabur, kabur. Hei, hei, Sobri, kamu jangan jadi kompor ya. Hah? Jangan suka manas-manasin suasana.
Kamu. Sekarang lebih baik kita kembali ke pesantren. Siapa tahu Haikal dan Dodot sudah ada di pesantren.
Pesantren ya. Nah, pas nih sudah mau masuk waktu asar. Bapak-bapak, kita berjamaah ke masjid. Nah, daripada sholat di
Masjid. Dengan saya sholat di rumah aja, Pak Ustadz. Tapi Pak, sholat berjamaah di masjid itu lebih utama.
Pahalanya 27 derajat dibandingkan sholat sendiri. Mari, Pak. Beduk aja belontat. Ani mantar kalau mau.
Deket-deket asar baru kan ke masjid. Astagfirullahaladzim. Ya sudah kalau begitu kami pamit, Pak RT, Bapak-bapak. Assalamualaikum.